Pertamina Mandalika International Street Circuit atau biasa dikenal dengan Sirkuit Mandalika dibuka oleh Presiden Jokowi pada November 2018.
Beberapa kejuaraan internasional sudah digelar, di antaranya MotoGP, World Superbike, Shell Eco Marathon, dan berbagai kejuaraan internasional lainnya.
Nah, sejak awal tahun 2023 ini, Mandalika bisa dijajal oleh masyarakat umum.
Berlabel Track Experience, pengunjung disediakan motor matic.
Pengunjung bisa menjajal sirkuit Mandalika hingga 3 lap atau 3 kali putaran.
Panjang sirkuit Mandalika sendiri berkisar 4,3 km.
Waktu tempuh yang dilalui berkisar 1 jam.
Pengunjung bisa berhenti dan bisa mengambil dokumentasi.
Woi, benar-benar kita berdiri di atas treknya sirkuit Mandalika.
Emang kalau kita lihat secara detail ya, ini benar-benar berbeda.
Karena aspalnya ini benar-benar licin, benar-benar beda, mulus banget.
Selain kualitas treknya, pengunjung akan dimanjakan dengan pemandangan di sekitar sirkuit.
Salah satunya di tikungan 10, di mana kita bisa menikmati perbukitan sekaligus Pantai Kuta Mandalika.
Tadi lumayan ya, karena sempat balapan juga berkecepatan tinggi.
Pembalap ya, kita melewati sirkuit ini.
Sangat mulus sekali, tidak terasa apa itu jalan sudah 60 itu kayak kalau di Surabaya gitu 30 40 gitu.
Untuk menjamin kualitas sirkuit, terdapat beberapa peraturan yang harus dipenuhi oleh pengunjung.
Dalam rokok. Yang kedua, kalau motoran tapi nggak helman itu kita larang keras.
Yang ketiga, standar motor nggak boleh ada di aspal. Itu yang salah satu yang utama.
Selebihnya kecepatan juga dibatasi 60 km per jam.
3 bulan dibuka untuk umum, peminatnya mayoritas wisatawan dalam negeri.
Pengelola hanya menerima tamu rombongan minimal 10 orang dengan perjanjian sebelumnya.
Perjanjian ini juga menyesuaikan dengan jadwal kejuaraan.
Wida Subianto, Mandalika, Lombok Tengah.